Sembuh. Ya. Mama akan mendukung keinginan Papa untuk mencari Mita. Milo, udah ada kabar mengenai

Kak, kita harus cari dia, Kak.
Dan kali ini pasti dia kena.
Masalah lagi deh, Kak. Aduh, rencana aku sama Diandra.

Aja bukan malah ribut kayak gini. Udah, kakak mau bersih-bersih. Loh, Kak, Kak, Kak, Kakak. Halo? Gawat, Di. Mita tuh.
Tidur ya sayang. Kita ke rumah kakek kamu ya.
Nu, kamu tau nggak Tante Diana pulang kapan dan sama siapa?
Belum lama kok, Kak. Dijenguk.
Mobil dari rumahnya.
Wisnu, kenapa sih kamu nggak bangunin kakak? Hah?
Mit, kamu tuh di mana sih, Mit?
Aku tuh khawatir banget sama kamu.

Apa sih?
Coba cerita sama aku, apa yang barusan terjadi di rumah Alia, Ma?
Jujur sama aku, Ma.
Kalau masalah itu, kamu nggak bisa tebak.
Kamu tahu, Mama udah ketemu sama Mita sialan itu.
Puas, Mama puas, Mama maki, Mama hina dia.
Dan satu hal lagi, Mama bisa membuat dia untuk menjauh dari keluarga ini.
Mama tuh baru aja ngancurin rencana kita.
Jadi aku dan Alia lagi membuat jebakan untuk si Mita.
Mita itu menyewa pavilion di rumah Alia.
Aduh, kenapa dia bisa nyewa tempat itu?
Kalau cuma pakai uang, gak akan bisa berhasil membuat dia menyingkir dari rumah ini, Ma.
Mama dengar ya, dia itu licik, Ma.
Dia sampai menyamar masuk ke dalam kantor kita untuk deketin Milo.
Untung aja Milo nggak ngeh kalau itu Mita.
Ma, kita harus benar-benar menyingkirkan Mita selama-lamanya.
Kamu keterlaluan, Di. Kenapa tidak dari kemarin-kemarin cerita sama Mama?
Mama nggak ngerti ini semua.
Kalau di kemarin aku cerita sama Mama, kejadiannya juga berakhir pasti seperti ini.
Mama kan selalu emosi nggak pakai rencana.
Udah lama, Mama harus ingat.
Sebelum Mita menghilang selama-lamanya, kita nggak akan pernah bisa hidup tenang.
Aduh, kamu deh.
Ada apa tentang Mita? Kenapa dia?
Udah deh, kalian tadi kan ngomongin Mita, ya.
Sekarang diskusinya selesai.
Mama temuin Papa dong. Kasian dari tadi nungguin.
Iya, Milo. Sekarang kita ke Papa ya.
Sekarang di mana aku harus cari Mita?
sekarang di mana aku yang harus cerita mita
Mama ya. Mama udah waktu seperti ini.
Mama janji, Pa. Mama nggak marah-marah lagi sama Papa.
Tapi Papa harus sembuh. Ya.
Mama akan mendukung keinginan Papa untuk mencari Mita.
Milo, udah ada kabar mengenai Mita?
Mau nggak mau kita harus pasang iklan di koran, mah.
Dan sekarang Milo juga lagi nunggu CD rekaman berita dari Alia.
Jadi Milo memang nggak tahu kalau Julie adalah Mita.
Kalau begitu Milo berangkat dulu ya.
Tunggu, Mama ikut.
Mama sekarang mau ke apotek.
Mama akan berikan obat yang sangat mujarab untuk Papa.
Supaya cepat sembuh.
Aku tinggal dulu, Pak.
Aku akan nunggu di sini sampai Pak Prayoga keluar.
Dia pasti pergi ke kantor.
Ya Tuhan, mudah-mudahan kamu nolong aku kali ini.
Masih belum ketemu, Kak. Aku masih nyari nih, Kak.
Yaudah, nanti aku kabarin kakak lagi, Kak, ya.